Itu pada Rizky. Nggak apa-apa kok, Ki. Lagian tadi
Arman juga datang, jadi sebenarnya.
Sebenarnya ibu di rumah itu bilang.
Tapi kenapa anak perempuan itu? Sebaiknya aku
Mas Iksan. Mas Iksan. Utari. Utari. Utari. Utari. Seperti suara Mas Iksan. Mas Iksan. Mas Iksan.
Kamu ketemu ibu kamu di jalan tadi? Hah?
Tadi saya tinggal sebentar ambil kompresan baru buat dia.
Ibu kamu udah nggak ada di mana-mana.
Saya cari ibu, Om.

Udah pulang.
Aku tadi cari papa ke rumah mama satu lagi.
Tapi papa udah nggak ada.
Ada apa kamu cari papa?
Tapi Mama jangan sampai tahu ya.
Ada apa ini?
Apa yang kamu rahasiakan dari Mama, Rizky?
Nggak ada apa-apa.
Aku mau bawa papa pergi ketemu orang aja.
Papa kamu masih sakit dan belum sehat betul, Rizky.
Tadi saja Mama menemukan papa kamu dalam keadaan pingsan.
Kalau kondisi papa kamu lebih parah lagi.
Mama yang buat papa jadi makin parah, Ma.
Terserah Mama mau marahin aku apa, yang jelas.
Aku akan bawa papa pergi dari sini.
Dan Mama udah cukup, Ma.
Cukup Mama ngorbanin orang lain demi kepentingan Mama sendiri.
Jangan dengerin dia, Mas.
Dia ini memang ngaco, apalagi kalau ada maunya.
Sekarang yang penting Mas istirahat.
Dan kamu bawa papa kamu ke dalam sekarang.
Bawa papa kamu ke dalam.
Selamat siang, Pak.
Silakan masuk, Pak, Bu, ke dalam.
Sudah ditunggu Nyonya.
Pak Prabu dan keluarganya sudah datang.
Pak Prabu nggak boleh lihat orang ini lagi.
Nanti dia ungkit-ungkit terus soal kemiripan orang ini dengan musuhnya.
Hari ini Mama sudah mengundang tamu untuk datang ke sini.
Tolong kamu jangan buat keributan.
Aku nggak buat keributan kok.
Aku langsung pergi.
Iya, tapi nggak hari ini, Rizky.
Kamu lihat kan kondisi papa kamu ini belum sehat betul.
Kalau sampai terjadi apa-apa dengan papa gimana?
Kamu mau menanggung resikonya?
Kepala saya makin pusing.
Kalau kita mau pergi, besok aja.
Kali ini Mama menang.
Mas istirahat dulu ya. Ibu. Ibu. Anting-anting boleh ya,
Bang.
Bagus semua nih.
Saya mau serendeng.
Ibu aku pergi dari rumah, Man.
Aku sekarang lagi cari-cari ibu aku karena ibu aku dari tadi aku cariin nggak ada ke mana-mana.
Aku khawatir banget sama keadaan ibu aku, Man.
Tadi pas aku nyampe rumah tiba-tiba ibu aku udah nggak ada.
Aku khawatir banget Arman sama ibu aku.
Ibu, aku lagi sakit.
Amira, kamu jangan mikir yang enggak-enggak ya.
Aku pasti akan bantuin kamu, oke?
Kamu tenang aja ya.
Ini berapa nih?
Bang, jus saya belum bayar.
peluk peluk sama zahid
lu diam apaan sih
Diam.

Aku nungguin kamu di perpustakaan.
Oh iya.
Sorry banget.
Ya, soalnya tadi aku lihat kamu sama Mira.
Ya susah juga ya untuk ngomong dibilang suka.
Tapi ya aku kesian aja sama dia.
Jadi wajar kan?
Tapi sorry banget loh buat kamu nunggu lama di perpustakaan.
aku minta maaf banget ya
Lain kali pasti aku ganti.
Oh, ternyata dia ada perasaan seperti itu pada Rizky.
Kok, Ki. Lagian.

Siapa keluarga aku sebenarnya?
Ibu di rumah itu bilang dia istriku.
Dan Amira itu anakku.
Tapi kenapa anak perempuan